Setelah hilang tenggelam akibat jatuh dari kapal pada minggu lalu,
Seorang pemancing ditemukan dalam kondisi meninggal.
Jenazah korban selanjutnya dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah Denpasar untuk divisum.
Jenazah Abdul Wahid ditemukan oleh tim SAR gabungan di kawasan perairan Pelabuhan Benoa, Bali, Selasa pagi.
Sebelumnya korban jatuh dari kapal dan hilang saat memancing pada minggu lalu.
Saat itu tim SAR bersama keluarga korban turut melakukan pencarian, tapi korban tidak ditemukan.
Pada Minggu pagi atau hari ketiga setelah kejadian, korban ditemukan mengambang dalam kondisi meninggal dunia.
Selanjutnya jenazah korban dievakuasi petugas bersama keluarga ke kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah untuk divisum.
Korban ditemukan di daerah seputaran perairan Pelabuhan Benoa.
Antara bui 1 dan bui 2 sesuai dengan rop yang kita susun bersama.
Seperti lokasi jatuhnya korban, hilangnya korban dari hari pertama sampai hari ketiga ini.
Artinya tadi itu korban mengapung atau?
Tim SAR kembali melanjutkan pencarian tiga santri yang tenggelam di Ponorogo.
Minimnya jarak pandang karena keruhnya air membuat tim SAR kesulitan mencari korban.
Selasa siang petugas SAR gabungan baik dari Basarnas, relawan,
TNI, Polisi, Tagana, dan BPBD Ponorogo terus melakukan pencarian di lokasi tenggelamnya 4 santri Pondok Pesantren Hidayatul Muna.
Yang tenggelam di Sungai Tempuran, Kelurahan Brotonegaran, Kecamatan Kabupaten Ponorogo.
Dua penyelam diterjunkan di lokasi termasuk melakukan penyisiran di sepanjang sungai.
Sebelumnya Senin sore kemarin, 4 dari 5 santri pondok pesantren Hudatul Muna tenggelam di Sungai Tempuran Ponorogo.
Sementara satu korban atas nama Miftahul Huda berhasil ditemukan tewas.
Tenggelam tak jauh dari lokasi tenggelamnya korban.
Ya, untuk kendala yang jelas pertama dari visibility atau jarak pandang pada saat penyelaman adalah nol.
Jadi yang bisa kami laksanakan adalah dengan teknik meraba yang ada di bawah.
Kemudian di bawah juga banyak dari sampah-sampah terutama bambu, kemudian kayu, dan lain sebagainya.
Kemudian kedalamannya di sini juga tidak merata.
Ada yang dangkal, ada yang dalam.
Meter. Jadi demikian.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.